Sudah tiba kematianmu.
Aku akan menjadi dewa kematianmu.
Raka, bagaimana ini?
Serahkan kujang kembar itu pada kami, Argadana.
Gusti Prabu Argadana.
Aku sama sekali tidak peduli.
Tujuan awal kami menolong.
Agar kami bisa mendapatkan kujang kembar itu.
Sekarang serahkan senjata itu kepada kami.
Kalau aku tidak mau.
Lantas kalian mau apa?
Kami terpaksa merebutnya secara paksa dari tangan kamu.
Kalau kalian bisa.
Panggil aku dengan sebutan.
Salam sejahtera Gusti Prabu Argadana.
Semoga selalu sejahtera.
Ayahanda Prabu.
Ayahanda bangun.
Astagfirullahaladzim. Ya Allah, Ayahanda bangun.
Ini aku, Ayahanda.
Ini aku Putri.
Wahai rakyatku.
Akulah raja kalian.
Kalian tidak perlu khawatir.
Walaupun usiaku masih sangat muda.
Aku akan membuat hidup kalian adil dan makmur.
Dinobatkan menjadi raja.
Memang ke mana Gusti Prabu Siliwangi?
Gusti Prabu Siliwangi sudah tewas.
Di medan pertempuran.
Gusti Prabu Siliwangi sudah wafat gitu?
Nggak tahu atuh.
Dinobatkan jadi raja.
Sudahlah, wahai rakyatku.
Sudah kubilang.
Aku akan menjadi raja yang adil.
Kalian tidak perlu khawatir.
Ayo.
Berikan tepuk tangan kepada Raja.
Berikan tepuk tangan kepada Raja Surawisesa.
Ayo berikan tepuk tangan.
Hidup Raja Surawisesa!
Tepuk tangan buat keponakanku.
Kenapa kalian hanya berdiam diri saja?
Berikan tepuk tangan kepada raja baru kalian.
Hidup Raja Surawisesa.
Ayo, hidup Raja Surawisesa!
Ayo, yang lebih kencang.
Ayo, yang lebih semangat.
Sepertinya mereka tidak setuju.
Jikalau aku menjadi raja.

Kepada uangmu. Tenang, keponakanku. Hidup Surawisesa! Hidup Raja Surawisesa! Hidup Raja Surawisesa! Ya Allah. Ya Allah, tolong.
Ayahanda Prabu, aku mohon ya Allah. Astagfirullah.
Ayahanda Prabu tidak boleh mati. Ayahanda tidak
Kematian hanya ada di tangan Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Dan aku yakin.
Ayahanda Prabu Siliwangi.
Akan baik-baik saja.
Melihat keadaan Ayahanda Prabu seperti ini. Aku
Takut, Raka.
Aku takut kehilangan.
Jangan berkata seperti itu, Nimas.
Berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala.
Ayahanda Prabu Siliwangi.
Kita sebagai orang beriman tidak boleh berandai-andai.
Lagi pula aku pernah mendengar dari guruku.
Bahwa doa itu bisa merubah takdir.
Benarkah seperti itu?
Aku pun pernah mendengar.
Dari kakek Hasanuddin.
Kakek Hasanuddin pernah berkata seperti itu.

Aku ada.
Raja Pajajaran.
Dan aku menguasai.
Seluruh wilayah Pajajaran.
Aku akan menguasai.
Aku akan.
Diraja, Diraja Siliwangi.
Dan aku akan tercatat dalam sejarah Pasundan sebagai raja terkuat dan terhebat.
Dan kau akan tercatat sebagai raja pecundang dan lemah.
Dan kau harus tetap berterima kasih kepadaku karena namamu tercatat dalam sejarah.
Dan sekarang sudah tiba kematianmu, Siliwangi.
Aku akan menjadi dewa kematianmu.
Siliwangi.
Astagfirullahaladzim, Paman Arga. Raka, bagaimana ini?
Kita harus membawa Ayahanda Prabu Siliwangi menjauh dari sini.
Astagfirullahaladzim. Ada apa ini, Nyai?
Kalian bawa ayahanda pergi dari sini.
Menghadang paman tidak.
Tapi kau tidak bisa melawan Argadana. Itu sama saja menyerahkan nyawamu sendiri.
Nimas, biar saya yang membantu Raden Walang Sungsang.
Kalian segera bawa Gusti Prabu dari sini.
Syekh Guru, semoga saja mereka telah jauh dari sini, Syekh Guru.
Dan orang tua bodoh.
Aku bisa mencium bau Siliwangi.
Kau pikir bisa selamat dariku?